Halo pemirsa, satu jam ke depan Good Morning akan menemani Anda.
Sebelum ke informasi lainnya, kami ajak terlebih dahulu untuk bertemu dengan para musisi ternama tanah air yang baru saja berkolaborasi dalam sebuah karya membanggakan.
Ada Ahmad Albar, Marcel Siahaan, Iis Rosandi, dan Utok Londalo bergabung dalam Indonesia Bersatu.
Proyek yang dimulai dengan launching lagu ini berangkat dari keresahan tentang kondisi Indonesia yang kerap diwarnai isu perpecahan.
Iis Rosandi sebagai penulis lagu serta komposer menggabungkan instrumen musik modern dengan instrumen gamelan demi menguatkan makna kebinekaan.
Kita ini berempat atau teman-teman musisi yang lain tidak ingin melihat anak cucu kita terlahir dalam keadaan.
Indonesia carut marut, Indonesia kacau balau.
Jadi sedini mungkin apa yang kita bisa ya kita hanya ingin memberikan sesuatu kepada masyarakat Indonesia yang sekarang akan pentingnya kesatuan.
Lalu saya terima sampel dari lagunya dan kebetulan saya baca liriknya kuat sekali, lagunya pun harmonisasinya dapat.
Terhampar negeri kaya dan subur.
Video klip Indonesia Bersatu menyuguhkan keberagaman budaya, keindahan alam dari berbagai daerah di Indonesia.
Kita miliki di sini.
Tak lupa keberagaman suku dan agama yang selayaknya dapat menjadi harmoni.
Bukannya alasan untuk pertikaian.
Ini harus menjadi.
Semacam suntikan common sense yang baru.
Sebagai orang Indonesia.
Kita kembali kepada jati diri kita bahwa memang kita harus bersatu.
Dan dengan inilah kita akan kuat.
Kita bersatu dengan kita supaya kita kuat.
Apa pun bisa kita patahkan.
Lagu ini dapat didengarkan melalui sejumlah platform sosial media.
Setelah peluncuran lagu, Indonesia Bersatu akan melanjutkan roadshow ke berbagai daerah di tanah air dengan harapan.
Bisa menghadirkan kembali.
Makna persatuan dan kesatuan di Indonesia.
Dedy Astari, Jakarta.
bersatu kita untuk indonesia

Untuk Indonesia.
Kita.